Nyamuk lagi nih. Ya, itu makan cerita katanya.
Itu Mak Lampir. Iya, Mak Lampir itu.
Telat Pak Rete taunya gimana sih? Itu. Lampir, Bang. Itu mampir. Ya itu.
Itu mah yang di belakang truk-truk, sudi mampir, Bang, gitu. Aduh. Eh, tapi ini kok.
Kita harus jaga-jaga jangan sampai kita mau malampir lagi. Iya, bisa-bisa kita.
Diculik sama Mak Lampir lagi.
Bima nakut-nakutin aja. Iya, kagetin aja Bima. Aduh Den, siapa sih yang mau
Nakut-nakutin. Orang bibi itu tadi habis lari. Orang warganya pada lari.
Gara-gara ngeliat Mak Lampir, Bibi ikut lari, terus Bibi keinjek-injek, jadi lecek.
Gini. Maaf ya, Den. Den Adam, pulang yuk. Kalian juga pada pulang ya. Sudah sore.
Nanti dicariin, ya. Iya, Bima. Adam, pulang dulu ya.
Udah buruan, Duk. Cat. Nih, gua cat pakai cat mas. Biar Mak Lampir seneng ya enggak?
Emangnya mempan, Dik, kalau kita cat pakai warna emas begini? Tumben lo denger.
Habis mau gimana lagi? Gue dikasih modal sama bos cuma sedikit. Ini aja gue nombokin. Ah, nggak mau gue, Dik, ah.
Masa udah jadi peti gua bongkar lagi? Aduh, Duk, yang bilang bongkar siapa? Gua nombokin nih.
Gue mikirin si bos. Kita kerja berdua doang. Nggak ada tanggung jawabnya. Emang lu nggak tahu, Dik?
Udah dah, apa kata lu?
Waduh, Buruan, buruan, buruan, buruan. Keburu Mak Lampir dateng loh. Ada suara, Dik.
Eh, Gondrong, lu nggak denger apa suara tuh, buset.
Dah, lu budek ya? Makanya kalau punya duit kumpulin buat beli korek kuping.
Aduh, Dik, ada suara. Aduh.
Aduh, cepetan ke mana, Ding? Lu ladenin gua dulu.
Ngapain bangun rumah begini sih?
Ini belum kelar, cepetan.
Aduh, Dik. Ya udah dah, terserah lu dah. Lu mau tidur di sini kek, lu mau buang air di sini kek.
Pokoknya gua mau kabur. Waalaikumsalam.
Aduh, banyak nyamuk lagi.
Itu makan cerita.
Itu Mak Lampir. Iya, Mak Lampir itu.
Telat Pak Rete taunya gimana?
Tuh, lampir, Bang.
Itu mampir. Iya itu.
Itu mah yang di belakang truk-truk.
Sudi mampir, Bang, gitu.
Aduh. Eh, tapi ini kok.
Masa sih? Eh, Mak Lampirnya mirip ya, Bu Endang.
Jangan-jangan ini Mak Lampir asli yang kayak di film-film itu. Lihat deh tuh, make upnya hitamnya merata.
Bagus, nggak ceplak-ceplok gitu, Pak Rete. Si Bu Ranti nanti marah loh. Kukunya hitam-hitam. Ih, nggak.
Pernah gunting kuku ya, sering ngorek-ngorek sampah tuh. Beraninya kamu nuduh macam-macam.
Cukup, Mak Lampir. Cukup, cukup.
Ini Mak Lampir apa belut listrik sih? Emang kenapa? Rasanya kayak kesetrum Pak RT kan tadi. Astaga, iya.
Nyurut. Ih, ini berarti Mak Lampir beneran, bukan bohongan, Bu Ranti. Ini mah yang suka disinse-sinse harusnya.
Pakai jarum. Jadi biar kita tuh bisa tirus. Itu akupunktur. Oh, beda. Kalian mau lagi? Cukup, cukup.
Bikin tirus ya. Cukup, cukup, jangan, jangan, jangan. Kita percaya, kita percaya. Udah, udah. Udah, udah. Ini Mak Lampir beneran, bukan bohongan. Ayo, Ayo. Ayo.
Ini yang bisa bikin kurus kan? Ayo. Ini akupunktur yang disuntik kan?
Kalian jangan ditarik-tarik dong sayangnya.
Ih, Pak RT ngapain jauh amat sih sini? Mudah-mudahan Mak Lampirnya nggak ngikutin kita kemari.
Kita di sini aja deh sampai Mak Lampirnya pergi ya.
Jadi kita ngumpet di sini.
Iya, kita di sini aja dulu sampai Mak Lampirnya pergi.
Pak RT sinian, jangan jauh-jauh.
Nanti kalau kita sampai malam di sini perut saya lapar gimana?
Eh, Bu Endang, buka kado isinya tomat.
Kirim makanan wae Bu Endang teh.
Di mana ya dia ketawanya ya?
Udah di sini.
Ih, Bu Ranti gak ada takutnya.
Ini, Pak, muka saya, Pak. Burak.
Mudah-mudahan ntar Mak Lampir itu tuh masuk perangkap jebakan kita.
Gue udah gak sabar pengen masukin Mak Lampir ke dalam kotak peti.
Mak Belandit masih datang nggak tuh?
Yalah, tenang aja, sabar.
Lagi dateng.
Naik apa, Dik?
Di mana mereka?
Berani-beraninya kabur.
Dari saya.
Mau sembunyi di mana pun, aku pasti bisa menemukan kalian.
Udah waktunya nih.
Ntar kamu langsung pantek.
Aduh, siap. Ini udah ada nih pakunya.
Sepertinya ini peti mati pasak emas milikku.
Masuk dua.
Iya.
Paku emas. Gimana sih Hansip teh? Malah makin peti kosong itu mah.
Pak Rete kali mereka teh nggak tahu kalau peti itu tuh udah nggak ada mak lampirnya.
Terus gimana ini Bu Ranti?
Tahu juga serem ada mak lampirnya.
Kalaupun saya yang kasih kode.
Kalau mereka paham kode-kode dari saya.
Tapi Pak Rete.
Kalau mereka nggak dikasih tahu,
Terus nanti Mak Lampirnya bener-bener ngedatengin mereka.
Terus mereka ditangkap Mak Lampir.
Kan jadi gak apa-apa.
Eh, jangan gini, nggak apa-apa.
Jadi kasihan maksudnya.
Cepetan.
Kasih tahu.
ketepetan kasih tau
Kenapa saya?
Pak RT itu kan RT.
Jenderal di kampus ini.
Berarti tugas Pak Rete itu membuat semuanya jadi aman.
Termasuk para hansip eta.
Justru saya merekrut mereka bertiga itu.
Itu untuk tumbal.
Jadi bukan saya yang kena.
Biar aja mereka.
Ini baru kasihan.
Nanti aja tumbalnya.
Ayo cepet kasih tahu dulu Pak RT. Itulah, power ah. Ayo.
Itu nih. Paling cuma cep di sini dikit. Aduh. Ayo cepetan, Pak RT.
kalian cuman cepet disini dikit
kok taktok sih
Ah.